Kementerian Luar Negeri Indonesia mengimbau agar warga negara Indonesia yang bermukim di kota Christchurch, Selandia Baru mengikuti imbauan pemerintah setempat.
Pasca terjadinya penyerangan brutal di dua masjid beberapa hari lalu.
Penyerangan mengakibatkan puluhan korban meninggal dunia dan luka-luka.
Di antaranya seorang WNI meninggal dunia, sementara dua lainnya mengalami cedera.
Sudah menyampaikan standar apa yang harus dilakukan oleh perwakilan kita.
Termasuk dalam hal ini adalah terus melakukan engagement dengan semua warga kita.
Dan memberikan semacam agar mereka waspada, terutama di tempat-tempat yang diperkirakan.
Tapi lagi-lagi kita juga meminta agar selalu memperhatikan apa yang menjadi arahan dari pemerintah.